Gara-gara bermain cicak mati, 5 siswa SD di Kabupaten Nganjuk dihukum gurunya mengulum cicak.
Dinas Pendidikan dan Olahraga Nganjuk akan memanggil sang guru dan kepala sekolah untuk dimintai keterangan terkait perbuatannya yang dianggap tidak mendidik tersebut.
Kejadian tak pantas di dunia pendidikan menimpa 5 siswa SDN Ganung Kidul 2, Kelurahan Ganung Kidul, Kecamatan Nganjuk, Jawa Timur.
Mereka adalah JD, JA, YT, MA, dan MRS.
Kelima siswa ini mendapat hukuman dari guru olahraga SH dengan cara mengulum cicak mati.
Kejadian ini berawal saat kelimanya bermain cicak mati pada jam istirahat pertama.
Saat guru yang mengetahui perbuatan kelimanya menegur agar tidak bermain cicak mati lagi.
Teguran itu kemudian berlanjut dengan hukuman mengulum cicak secara bergantian.
Bahkan usai mengulum cicak, mereka masih diancam agar tidak lapor.
Kepada orang tuanya atau akan diberi hukuman lain.
Terkait kejadian di luar kepatutan ini, Dinas Pendidikan dan Olahraga Nganjuk akan memanggil kepala sekolah dan guru olahraga untuk menjelaskan kronologi.
Kalau ditemukan ada kesalahan, Dikpora akan menegur.
Dan memberikan sanksi tegas.
Kita perlu konfirmasi, klarifikasi kepada pihak sekolah terutama.
Apakah itu betul atau tidak.
Kalau memang itu betul seperti itu, apa pun alasannya.
Itu jelas itu tidak bisa ditoleransi.
Selanjutnya Dikpora berharap kejadian ini cukup sekali saja terjadi.
Dan tidak akan terulang lagi.
Agung Wibowo, Nganjuk.